Setelah menggelar aksi Kamisan selama 11 tahun terakhir.
Akhirnya para keluarga korban pelanggaran HAM bisa masuk ke dalam kompleks Istana Kepresidenan.
Perwakilan peserta aksi diterima langsung oleh Presiden Jokowi.
sekitar dua puluh orang keluarga korban pelanggaran ham dari kejadian tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima
Mei 98, Tanjung Priuk, dan juga Talangsari di Lampung.
Diterima oleh Presiden di Istana Merdeka Kamis sore.
Para keluarga korban menyampaikan berkas-berkas beberapa kasus pelanggaran HAM berat.
Yang sudah diselidiki oleh Komnas HAM untuk kemudian diselesaikan penegakan hukumnya oleh pemerintah.
Usai pertemuan, Presiden Jokowi menyampaikan akan mempelajari berkas yang masuk.
Dan berkoordinasi dengan Menko Polhukam serta Jaksa Agung untuk menyelesaikan pelanggaran HAM ini.
Sementara itu, Kepala Staf Presiden Muldoko diperintahkan untuk terus berkomunikasi.
Memberitahu perkembangan masalah kepada keluarga korban.
Meski telah berkomunikasi dengan presiden, keluarga korban pelanggaran HAM.
Tetap berniat melakukan aksi Kamisan.
Bapak Presiden minta supaya kami mengejar-ngejar Bapak Moeldoko.
Seandainya permohonan kami agar Bapak Presiden memberikan pengakuan.
Terjadinya pelanggaran HAM berat.
Kasus-kasus yang sudah diselidiki oleh Komnas HAM.
Yaitu Semanggi 1, Semanggi 2 Trisakti.
kurusuan tiga belas lima belas mei seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Talang Sari Lampung, Tanjung Priok.
Dan tragedi 65.
Ini menjadi kewajiban Jaksa Agung.
Untuk menindaklanjuti ke tingkat penyidikan. Ya, Kamis siang.